Roda menuju mobil Kijang Innova hitam yang terparkir di depan pintu utama.
Sementara sang suami Gibran Rakabuming Raka menyalami sejumlah staf rumah sakit yang membantu perawatan istri dan bayinya, Jan Ethes Srinarendra.
Menurut pemantauan pihak rumah sakit, ibu dan bayi dalam kondisi sehat. Selvi dan Jan Ethes Srinarendra hanya diharuskan untuk kontrol berkala.
Cucu pertama Jokowi ini lahir di Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Solo, Jawa Tengah.
Pada 10 Maret 2016, Jan Ethes lahir melalui operasi sesar dibantu tim dokter PKU Muhammadiyah Solo yang dipimpin Dr. Sofin Arfia.